Puluhan pendukung Wali Kota Jakarta Utara Rustam Effendi mendatangi kantor Wali Kota Jakarta Utara Selasa pagi.
Ya, mereka meminta Rustam Effendi tetap menjadi wali kota Jakarta Utara.
Para pendukung menilai kinerja Rustam Effendi sangat baik.
Sebagai wali kota, mereka menilai Rustam berhasil menyelesaikan berbagai masalah.
Antara lain soal sampah dan pembongkaran permukiman di kolong jalan tol.
Kesukaan Ahok kepada anak buahnya yang merasa bisa tersaingi atau bagaimana saya nggak tahu.
Cara dia menilai wali kota utara ini rada-rada tidak mempertimbangkan kinerja yang kemarin-kemarin dia sudah sangat baik.
Kenapa sekarang hanya masalah kecil bisa jadi seperti ini?
Ya, saya bilang sangat kecil kenapa? Dia jawab juga dengan cara katanya bercanda.
Ini kan masalah ibu kota negara, masalah attitude kepemimpinan dia dengan anak buahnya.